Baik, kami akan menyampaikan informasi mengenai hari kedua International Broadcasting Regulatory Authorities Forum atau IBRAF kelima ditutup dengan acara gala dinner di Pendopo Kota Bandung.
Para delegasi menikmati sajian dan hiburan yang dipersembahkan oleh Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Pendopo Kota Bandung menjadi tempat jamuan makan malam bagi para delegasi IBRAF pada hari kedua pelaksanaan International Conference and Fifth Annual Meeting.
Penyelenggara gala dinner IBRAF ini adalah Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil.
Ridwan menunjukkan respon positifnya terhadap IBRAF yang diadakan di Kota Bandung dan menyebut akan mendukung penuh acara ini sampai hari terakhir.
Serupa dengan acara gala dinner sebelumnya di Gedung Sate, malam ini pun diisi penampilan seni tradisional.
Tari Merak menjadi pembuka acara gala dinner hari kedua IBRAF.
Tarian ini ditampilkan untuk memberi sentuhan tradisional Jawa Barat.
Diharapkan mereka punya memori yang positif tentang budaya Sunda, budaya di Bandung, tapi juga punya memori positif tentang pesan.
Tadi saya pidato panjang lebar kan dalam bahasa Inggris, menyampaikan pesan kita harus kompak, kita harus bersatu negara-negara Islam melalui media yang luar biasa.
Pemberian souvenir secara simbolis pun menjadi salah satu agenda.
Selain itu, live music disuguhkan untuk menghibur para delegasi saat menikmati hidangan.
Para delegasi dari 46 negara tampak
Menikmati sajian dan penampilan gala dinner ini.
Salah satunya delegasi dari Sudan.
It is a very nice city. It is peaceful people. They are very yes, and.
I think this is not the last time to visit, inshallah.
Serangkaian acara IBRAF ini akan berakhir pada Kamis 23 Februari 2017 yang akan diisi agenda pemilihan Presiden IBRAF periode selanjutnya.
Rizka Rizlia, Bandung.